Pernikahan mama itu harus terjadi secepat mungkin biar makin gak sering terjadi salah.
Berita selanjutnya, dilansir terjadi kecelakaan atas sebuah
Mobil mewah berwarna hitam diakibatkan remnya blong.
Salam, Neng. Motor ini ada di sini. Waduh.
Iya, Neng. Tadi kan Om Dadang anterin Kang Kobar ke rumahnya. Waktu Om Dadang mau pulang,
Itu Kang Kobar bilang mau naik apa? Kalau saya mah gampang, saya bilang mau naik ojek, mau naik omprengan.
Pokoknya sampai aja ke bengkel. Akhirnya Kang Kobar ngomong, "Kang, punten ya Kang, boleh nggak?"
Nitip motor nasi Neng. Motor nasi Neng. Iya, saya pernah kasih motor buat si Neng. Si Nengnya udah.
Seneng, udah mau, tapi takut dibawa ke bengkel karena takut Abah marah. Nah, saya bilang, Kang.
Punten, sini saya bawa. Saya bawa ke bengkel, insya Allah.
Abah tidak marah dan Neng senang. Nah, gitu. Penjelasannya meni panjang euy. Panjang. Neng mah gimana Abah.
Aja sih kalau misalkan saur Abah boleh ya alhamdulillah. Tapi kalau kata Abah nggak boleh ya.
Balikin lagi aja. Tapi kalau misalkan boleh, ya alhamdulillah. Neng kan pengen banget motor keren.
Kayak gitu, Bah. Neng mah isin, Abah.
Neng era malu teh. Eh, bah, Neng. Namanya juga rezeki, ada orang yang ngasih, terimain. Ah, ini mah rezeki anak soleha tuh. Bener tuh, Pak? Satuju.
Saya, Dudung, Wadadan juga sama sayang sama Neng. Kayak anak sendiri. Iya, kayak anak sendiri.
Moga-moga aja si Kobar teh insap, Bah.
Pikirkan lagi, please.
Ah, lila. Ya saya mau terserah Neng aja lah.
Lelas. Boleh ya? Boleh. Jadi saya nggak usah kebalikin lagi ke Kang Kobarnya. Beneran, Abah.
Neng punya motor anyar.
Neng, kapan-kapan Om Dudung nyobain ya.
Yang kecil bakar aja lah, Neng.
Kaget tahu. Ya Allah, astagfirullah.
Kamu tuh ya.
Malah kagetan aku tau mah.
Orang dia cuma dor pelan doang.
Cemburu sama Abah.
Ih, siapa yang cemburu?
Kayak anak kecil aja cemburu.
Kayak anak kecil tapi emangnya.
Mah, udah mama tuh.
Ngapain sih pakai bohong sama Mondi? Udah jujur aja sama Mondi.
Mama tuh masih kepikiran Abah.
Tuh gambar mama.
Mah lihat tuh.
Masa ada jenggotnya cewek?
Udah ya, Ma.
Mama tuh kepikiran Abah karena cemburu.
Kalau Abah sama perempuan lain, ya kan?
Kamu tahu dari mana? Abah yang ngasih tahu kamu.
Kok Raya bisa tahu?
Ya tahu dari abahnya lah.
Ini namanya bukan gosip.
Emang mamanya juga cemburu.
Mama tau gak?
Tadi Raya minta ketemuan sama Mondi.
Cuma untuk bahas masalah ini doang.
Lihat tuh Raya sebegitu perhatiannya sama abahnya.
Karena Abah tuh juga ngelamun.
Abah kepikiran gara-gara katanya mama itu setiap ditelepon gak pernah diangkat teleponnya, ya kan?
Mondi bakal ngedorong mama untuk cepet nikah sama Abah.
Karena ya mama cuma bahagia sama Abah.
Emang pernikahan mama itu harus.
Harus terjadi secepat mungkin.

diakibatkan remnya blom
Selanjutnya, dilansir terjadi kecelakaan atas.
bagaimana ini pak
di sana eh
di sana eh
Diakibatkan.
Belakang. Orang gimana orang? Belakang. Belakang.
Bawah, bang. Waduh. Wah, peok gitu, Pak tuh. Lampunya pecah, Bang.
Penumpang yang tidak sadarkan diri segera dilarikan ke rumah sakit yang terdekat.
Itu pasti mobilnya papinya Reva itu.
Udah tau orang lagi stres malah ada telepon masuk.
Tadi lihat TV nggak?
Berita, tapi beritanya udah kelar.
Berita itu tentang suami kamu, Adriana.
Mobil hitam mewah yang kecelakaan karena remnya blong.
Terus penumpangnya juga ada dua orang dan mereka nggak sadar, Adriana.
Jadi menurut lo itu yang kecelakaan suami gue?
Atau bahkan meninggal.
Gue gak tahu apa yang gue harus lakuin.
Soalnya niat gue gak begitu nyelakain mereka.
Alex, lo juga harus tenang, Alex.
Lu jangan panik karena ini kan bukan kemauan lo.
Lo kan cuma nyuruh untuk ngerjain, tapi ternyata ya mungkin anak buah lo ngerjainnya berlebihan.
Ya gue juga, kalau lu panik juga gue ikutan panik, Lex.
Udah cukup tenang.
Ya, lo gak usah.
Gue agak merinding diperhatiin sama Mas B di situ ya.
Mas B jangan liat-liat gue dong.
Oke, lo jangan liat-liat gue.
Dia di sini.
Ini pelajaran buat lu semua ya.
Kita ini geng motor, bukan pembunuh.
Kita bukan pembunuh. Ingat itu.
Dan turutin kata gue.
Bukan si Aida.
Teh manis kumaha damang?
Waalaikumsalam, Akang Abah.
Tuh kan, gara-gara saya ya.
Maaf ya Akang Abah.
Saya seharian cemburu sama Akang Abah.
Tidak apa-apa, Teh Manis.
Ya, cemburu mah wajar.
Malahan saya mah senang dicemburuin.
Tapi tolong atuh ya, jangan ngambek lagi sama saya.
Iya, saya janji gak akan cemburu lagi.
Ternyata cemburu itu capek ya, Kang Abah.
Iya, saya juga capek yang dicemburuin.
Kumaha yang nyemburu.
Tapi ya mendingan kalau memang sama-sama capek.
Besok besok mah jangan cemburu cemburu lagi ya.
Kita mulai besok mulai saling percaya wae lah ya. Iya.